Untung aja papa lagi keluar.
Kalau tadi papa yang buka pintu bisa kacau.
Ah, kamu tumben datang ke sini.
Emang kenapa, Ra?
Kok kamu panik gitu sih, Ra?
Kamu lagi janjian sama seseorang ya?
Ya lu juga jangan ngerusak image gue sebagai anak yang berbakti kepada orang tua.
Lu turun aja gue di sini.
Gue gak mau diomelin nyokap gue.
Tapi masa di sini sih?
Di sanaan aja deket rumah lu banget.
Gak mau, gue mau di sini.
Kan naik mobil juga gue yang jalan, kenapa lu ribet coba?
Lu tuh udah kelamaan gak pulang bareng sama gue sih, sampai lupa kan caranya buka helm.
Untung gue cowoknya perhatian.
Gak usah pakai lama.
Begini banget sih rasanya.
Lo tau gak, gue tuh paling gak suka sama yang namanya perpisahan.
Ya even kita cuma berpisah karena mau pulang ke rumah masing-masing aja tuh gue berat banget gitu.
Kecapnya udah?
Ah. Apa lagi sih?
Ini kan masih lumayan jauh.
Terus jangan lupa nanti teleponan.
Ya udah, videonya gagal gue take down.
Ya udah serah lu mau ngomong apa.
Awas ya lu, nyebelin.
Udah bisa di take down videonya?
Maaf Mbak Arin, bukannya nggak bisa, tapi saya yakin akan ada masalah kalau video itu di take down.
Respon netizen semua positif, Mbak. Dan banyak orang yang merepost dan nyebarin video itu semua, Mbak.
Saya nggak peduli ya. Yang saya mau cuman video itu hilang, titik.
Maaf Mbak, ini sangat berisiko untuk nama perusahaan Papa Mbak. Karena pasti akan ketahuan Mbak, kalau itu perbuatan perusahaan Papa Mbak.
Aduh, itu kamunya aja yang kerja yang gak becus.
Lin, jangan marah-marah gitu dong.
Tenang aja, semua pasti ada jalan keluarnya kok.
Ya iya, satu-satunya jalan keluar adalah pecat staff IT bokap gue.
Daddy masih lama di London?
Dad, aku mau Daddy pecat salah satu staff IT Daddy yang ada di kantor Jakarta.
Dia tuh gak bener tau, Dad, ngerjain tugas yang aku suruh.
Tunggu ya kabar update-nya. Rin.

Kan yang kecil.
Ngapain sih pakai makeup gue?
Udah lo tenang aja.
Kalau sendiri tau bokap lo itu sakti abis.
Semua masalah bakalan kelar kok.
Ini buat El.
Ini buat El, anak kesayangan ibu yang paling cantik.
Ini kan mahal banget.
Kenapa enggak?
Uangnya kan bisa dipakai buat yang lain.
Kasian tapi El suka banget.
Ini kan bukan dari ibu.
muka dari siapa
Siapa? Dari.
Roy.
Dia nanya ibu, dia pengen ngasih hadiah sama kamu.
Kamu kan memang lagi suka gitar.
Jadi ibu bilang aja kamu pengen hadiah gitar.
Bokapnya botol kecap bener-bener usaha banget buat dapetin restu dari gue.
Sampai bela-belain beli hadiah mahal ke.
Rara pasti seneng banget nih.
Aku surprisein tiba-tiba datang ke sini.
Ra, kau pasti seneng kan?
Aku datang ke sini.
Untung aja papa lagi keluar.
Kalau tadi papa yang buka pintu.
Tumben datang ke sini.
Kok kamu panik gitu sih, Ra?
Kamu lagi janjian sama seseorang ya?
Rara gak janjian sama siapa-siapa kok.
Rara tuh mikirnya.
Kalau misalnya Davin ke rumah Rara.
Terus Raranya gak ada.
Kan kasian kamu udah jauh-jauh.

aku mau ke rumah rara
Feeling aku ke kamu itu kuat banget, Ra.
Itu namanya feeling cinta.
Ya jadi aku tahu dong.
Pasti kamu ada di rumah.

Gimana? Kamu udah ngomong sama dia, Ra?
Aku
Maaf banget ya.
Rara belum bisa bujukin Michelle.
Pasti susah dibujuk.
Terus kalau Rara maksa?

aku mau ke rumah rara
aku mau ke rumah rara
Ya.
Yaudah, Ra.
Aku datang cuma mau ngomongin itu doang kok.
Aku pamit sekarang ya.
Kayaknya El gak bisa terima hadiahnya deh.
Emangnya kenapa? Bukannya kamu suka?
Sama gitar, hah? Nih.
Hadiahnya gitarnya bagus banget loh, El.
Gak suka sama gitarnya.
Tapi karena kamu gak suka sama Om Roy.
Enggak gitu.
kamu bisa menerima gitar
enggak enggak gitu
Ini gitarnya kan mahal banget.
Gak pantas aja.
Terima gitar ini, apalagi Om Roy bukan siapa-siapanya El kan.
Om Roy itu sekarang.
Memang bukan apa-apanya kita.

Tapi kan niat dia itu baik sama kita, El.
Kamu bisa menerima Om Roy ya.
Ibu yakin Om Roy itu orangnya baik.
Sekali dan ibu yakin.
Dia bisa jadi bapak sambung.
Buat kamu yang baik, ya.
Kalau aja ibu tahu.
Kalau Om Roy itu orang yang marah-marahin.
Gue kemarin di sekolah.
Ibu pasti nyesel udah salah menilai Om Roy.
Sayang.
Ibu yakin.

Akan membuat kita bahagia untuk selamanya.
Semoga keinginan ibu.
Tercapai ya, Bu.
terkabur semua tapi

Untuk saat ini El bener-bener gak bisa terima, Bu.
Sampein maaf.

aku ngerasa sikapnya el ada yang aneh
Aku ngerasa sikapnya.
El ada yang aneh.
Seperti ada yang lagi disembunyikan sama El.
Sampai-sampai El harus menolak hadiah dari Mas Roy.

Kasian deh Opa Davin.
Pasti Opa Davin sedih banget.
Mikirin persahabatannya sama Rifki.
Dan yang lainnya.
Akan dibenci sama sahabat-sahabatnya sendiri.
Davin.